Seperti inilah suasana warga yang hendak berziarah ke makam Emmeril Kahn Mumtadz atau Eril.
Putra Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil di Baitul Ridwan Islamic Center.
Yang terletak di Kecamatan Cimaung, Kabupaten Bandung, Senin siang.
Antusiasme warga tak terbendung setelah berjam-jam berada di luar area pemakaman.
Menunggu prosesi pemakaman selesai dilakukan.
Warga yang datang untuk berziarah tidak hanya dari Bandung, tetapi juga dari luar kota.
Mereka sengaja datang agar bisa mendoakan secara langsung.
Saya dari Cianjur.
Jauh-jauh dari Cianjur sengaja datang ke sini atau ada acara lain mampir?
Sengaja aja datang ke sini.
Dari Cianjur jam berapa?
Dari Cianjur jam 4.
Ya gini gimana ya. Mudah-mudahan Eril husnul khotimah. Iya.
Warga diperbolehkan mendoakan atau ziarah kubur secara langsung.
Di pemakaman Eril hingga menjelang maghrib.
Terdapat sejumlah aturan yang mesti dipatuhi warga yang ingin berziarah.
Di antaranya, warga diminta tidak melakukan dokumentasi pribadi pada saat ziarah.
Di lokasi pemakaman masih dibuka bagi Bapak Ibu masyarakat.
Atau siapa pun yang berkenan untuk ziarah kubur.
Mendoakan itu akan dibuka sampai pukul.
Sebelum maghrib ya, sampai sebelum maghrib.
Karena perkiraan sekitar 17.45 itu masih diperkenankan untuk ziarah kubur.
Kemudian untuk selanjutnya masyarakat yang kebetulan masih ingin mendoakan dan ziarah kubur.
Masih dibuka di hari Selasa sampai dengan hari Minggu mulai pukul 8 sampai pukul
Lokasi pemakaman Eril bukanlah pemakaman umum.
Melainkan untuk keluarga yang sudah disiapkan.
Lokasi ini merupakan kampung halaman dari Ibunda Eril, Atalia Praratya.
Makam Eril berada di sebelah Masjid Al-Mumtadz yang didesain langsung oleh Ridwan Kamil. Hatur nuhun.
Tim Liputan CNN Indonesia, Kabupaten Bandung.